Kepala BKKBN Pusat meninjau langsung ke lapangan terkait penanganan stunting yang dilakukan baik oleh tim pendamping keluarga BKKBN.
Pemerintah kabupaten serta peran masyarakat sekitar dalam penanggulangan stunting. Salah satu program pemerintah yang saat ini digencarkan adalah penanggulangan stunting di seluruh wilayah Indonesia. Salah satunya di Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah, yang merupakan daerah terendah angka stunting. Hal ini mendapat apresiasi dari Kepala BKKBN Pusat dengan meninjau langsung apakah angka rendah ini real atau rekayasa pemerintah daerah. Dengan meninjau langsung ke beberapa lokasi di Kabupaten Grobogan, tim dapat melihat peran aktif masyarakat dan tenaga medis dalam penanggulangan stunting di masing-masing wilayah di Kabupaten Grobogan. Selain itu, tenaga medis yang ada di Grobogan juga intens menangani keluarga yang mengalami stunting, di mana dengan
TNI Polri yang juga memberikan sosialisasi terkait stunting yang terus digencarkan. Selain itu, bantuan-bantuan dari pemerintah yang harus sampai kepada penerima yang membutuhkan bantuan. Salah satu warga yang dikunjungi langsung Menteri PMK dan Kepala BKKBN langsung mendapatkan bantuan pengobatan untuk anaknya yang terdampak stunting. Alhamdulillah juga tadi Pak Menteri bilang keluarga saya dapat rehab rumah lantai sama atap. Mbaknya ini menikah dalam usia dini, Mbak, waktu dulu? Umur 22. Umur 22 ya. Ini harapan ke depan mungkin gimana, Mbak? Saya berharap semoga anak saya bisa sehat seperti anak-anak lainnya. Keluarga saya diberikan kesehatan. Selain mendapatkan bantuan pengobatan, keluarga tidak menyangka akan mendapatkan perbaikan rumah.